Halo, selamat malam. Persoalan Pilpres yang belum usai.
Masih membayangi panggung politik tanah air.
Bagaimana potret dinamikanya?
Serta seberapa jernih kita bisa.
Menangguk pemahaman dari konstelasi politik belakangan ini.
Bersama saya, Budi Adiputro.
Kami akan hadirkan informasi dan pembahasan.
Yang mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi di Indonesia.
Dalam layar demokrasi.
Mendorong Mahkamah Konstitusi.
Bukan sekedar mahkamah kalkulator.
Inilah pemilu terburuk di Indonesia.
Yang pernah terjadi selama Indonesia berdiri.
Dengan menyalahgunakan kekuasaannya.
Selaku presiden petahana.
01. Sudah beberapa kali saya sampaikan di publik.
Bahwa personel pengamanan.
Baik TNI dan Polri.
Tidak dilengkapi dengan peluru tajam.
Tidak dilengkapi dengan peluru tajam.
Pelurunya clear loh ya.
Pelurunya sudah peluru tajam.
Soal senjatanya dari mana.
Siapa yang menembak.
Itu PR-nya kepolisian.
Hampir satu bulan sudah kabut asap.
Sisa-sisa kerusuhan 21 dan 22 Mei lalu.
Masih menyelimuti ruang demokrasi kita.
Selain persoalan hak asasi,
Kualitas demokrasi kita juga tengah diuji.

Drama gugatan Pilpres.
Yang prosesnya tengah berlangsung.
Di Mahkamah Konstitusi.
Rentetan narasi yang disajikan.
Dalam sidang gugatan.
Sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Menyiratkan adanya problem yang serius.
Dalam pelaksanaan pesta demokrasi di Indonesia.
Lewat kuasa hukum penggugat.
Dari paslon Prabowo Sandi, Denny Indrayana.
Dugaan kecurangan yang paling disoroti.
Dan diduga dilakukan oleh paslon.
Jokowi Ma'ruf sebagai calon petahana.
Atau penyalahgunaan kekuasaan.
Oleh karena itu,
Adanya kecurangan pemilu.
Electoral fraud yang TSM.
Yang dilakukan oleh paslon satu.
Dengan menyalahgunakan kekuasaannya.
Selaku presiden petahana.
Satu sebagai
Serta Pilpres 2019.
Atau paling tidak.
Melakukan pemungutan suara ulang.
Persoalan lain terkait hak asasi.
Dan kebebasan berekspresi.
Juga menjadi sorotan publik negeri ini.
Kasus penembakan dan penyalahgunaan senjata.
Secara esensi belum terjawab.
Menurut Komisioner Komnas HAM Hoirul Anam,
Pengungkapan kasus 21-22 Mei.
Aparat hanya terfokus pada upaya.
Rencana penembakan sejumlah elit.
sementara kasus penembakan penjualan
dan penyelenggapan penjualan
Terhadap peserta aksi yang jelas menggunakan peluru tajam dan memakan korban justru belum terungkap.
Polisi sudah mengakui bahwa ada sedikit kendala yang cukup serius soal pengungkapan 9 orang yang tertembak ini.
Pelurunya clear loh ya, pelurunya sudah peluru tajam.
Soal senjatanya dari mana, ya kan, siapa yang menembak, itu PR-nya kepolisian.
Nah, daripada kebeban yang lain, soal-soal yang kelihatan di publik bahwa ada excessive use of force.
Penggunaan kewenangan secara berlebihan ya silakan diungkap, diurus oleh kepolisian.
Ada Propam, ada Paminal dan sebagainya.
Sejumlah narasi terkait sengketa pilpres dan belum terungkapnya kasus penembakan terhadap peserta aksi demonstrasi.
Membuat publik semakin mempertanyakan kualitas demokrasi di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kabut kerancuan dan kesimpang siuran nampaknya belum usai mewarnai ruang publik kita.
Sidang perdana di Mahkamah Konstitusi Jumat yang lalu.
Seperti jadi etalase yang memunculkan banyak narasi yang menyiratkan ada problem serius dari kualitas demokrasi kita.
Kalau kita mau sedikit mundur ke belakang nih, tragedi 21 dan 22 Mei di ibu kota Jakarta.
Juga masih menyisakan kabut persoalan demokrasi dan mungkin hak asasi manusia yang belum tuntas terjawab.
Di tengah kabut pekat mungkin dari gas air mata yang membuat kita.
Atau visibilitas kita jadi terganggu, jadi rasanya kurang bisa melihat sesuatunya dengan objektif gitu ya.
Rasanya pas kalau kita menyitir apa yang pernah dikatakan Wimar Witular.
Bagaimana kita bisa mencuri kejernihan dari kerancuan.
Untuk menghadirkan kejernihan kepada Anda, saya sudah kedatangan dua orang ahli penjernih akal hari ini.
Ada yang pertama di kiri saya, penjernih pertama ada Ali Mokhtar Ngabalin.
Tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan yang memang di hire untuk membuat penjernihan di situ katanya.
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, kenapa tepuk tangan tadi, Bang?
Iya, karena malam ini bisa jumpa dengan Rocky.
Bukan jumpa dengan Budi ya, asik.
Sudah biasa.
Kemudian ada Rocky Gerung, peneliti P2.
Rocky, terima kasih sudah datang. Tapi saya mau ke Bang Abalin dulu ini.
Iya, supaya kan tadi sudah tepuk tangan, kita apresiasi karena tepuk tangannya tadi ya.
Oke, saya terima tepuk tangannya.
Banyak yang mengatakan bahwa ruang publik kita tengah diisi dengan banyak kerancuan, kesimpangsiuran.
Narasinya terutama opini publik banyak berseliweran gitu ya.
Banyak yang rancu gitu.
Menurut Anda memang ruang publik kita saat ini diisi oleh
Publik itu diisi oleh dua fatsun besar.
Yang pertama adalah media mainstream dan yang kedua adalah media sosial.
Kalau media mainstream kita tahu sejumlah sumber dan narasumber maupun media jelas.
Kalau media mainstream mau mengundang Ali Mukhtar, mengundang Rocky Gerung itu jelas.
Ya kan, itu media mainstream.
Kalau media sosial ya berantakan.
Suka-suka aja orang mencacimaki, menghujat, menyebarkan berita bohong dan lain-lain sebagainya.
Karena tidak ada yang bisa dipertanggungjawabkan dari ruang publik yang diisi dengan media sosial.
Itu sebabnya kalau kita merasa kerancuan ya seperti itu.
Tetapi kan kita tahu bahwa.
Semua narasi dan diksi yang dipakai di ruang publik itu harus berkiprah atau menjadikan media mainstream sebagai kompas dalam menentukan arah dan tujuan.
Sebuah informasi yang bisa memberikan pembelajaran kepada publik.
Tapi Anda worry sebagai orang yang ada di pusat sentral kekuasaan epicentrum.
Kita worry, kita boleh worry itu karena masa depan demokrasi bisa hancur kalau media sosial itu tanpa bisa dikontrol.
Kan begitu. Itu kan sejarah-sejarah.
Media sosial atau secara elit?
Elit yang menguasai ruang publik baik di media mainstream atau media sosial, Bang.
Iya, kalau elit itu kan sangat tergantung kepada seberapa jauh media menempatkan posisi elit untuk bisa menyampaikan pesan-pesan yang memberikan pembelajaran kepada publik tanah air.
Jangan lupa bahwa publik Indonesia tidak semuanya sepintar Budi, sepintar Rocky Gerung, ya, sepintar teman-teman lain yang terkait.
Yang bisa memberikan pilihan kata yang benar.
Kan hari ini kita lihat orang dengan gampang menghujat, mencacimaki, mencederai, menyebarkan berita bohong tanpa pernah merasa dosa.
Tanpa dia pernah merasa bahwa kalau menyebarkan berita ini akan berpengaruh kepada orang lain.
Anak anak kecil bisa pegang handphone dan dia bisa membaca semua informasi dari media sosial.
Dan orang tidak menjadikan media mainstream.
Sekali-sekali orang itu harus bisa menempatkan CNN Indonesia sebagai sumber dari segala.
Sumber informasi di tanah air.
Jadi pas ya Indonesia mencuri kejernihan dari banyak kerancuan yang ada di publik.
Karena dia punya layar demokrasi.
Rocky, Anda lihat juga ruang publik kalau istana tadi mengakui worry juga sudah lampu kuning.
Rancunya banyak sekali di ruang publik.
Jadi mungkin publik agak dibuat bingung, agak dibuat simpang siur dengan mana yang benar, mana yang salah.
Bukan lampu kuning di perapatan jalan itu.
Dari dua arah itu lampu merah.
Jadi orang nggak bisa lewat sebetulnya.
Karena pemerintah kasih batasan terhadap lalu lintas pikiran itu kan.
Dengan insinuasi, dengan hegemoni, dengan ya segala macam trik gitu.
Karena itu saya nggak melihat bahwa teori ruang publik sebagai ruang yang seharusnya bebas distorsi.
Itu sekarang tidak diisi oleh argumen publik.
Ruang publik kita diisi oleh argumen privat.
Seperti apa, Bung Rocky?
Penghinaan, fitnah segala macam itu.
Setiap kali saya buka WA, WA juga termasuk, sorry apa, Twitter itu juga termasuk public sphere.
Isinya itu adalah kalau saya diamin satu hari itu yang bully saya itu 3.000, 5.000, 10.000, 20.000 itu.
Dan hal yang itu-itu juga.
Tapi kan saya nggak pernah peduli soal begituan.
Apalagi ruang publik yang disebut sebagai wilayah argumentasi.
Di dalam Twitter yang seharusnya kita saling mampu untuk menghasilkan argumentasi.
Itu isinya adalah cacimaki.
Dan saya mengalami itu fitnah kiri segala macam itu.
Soal privat dijadiin soal publik.
Mending benar itu kan fitnah.
Jadi itu yang saya lihat.
Tapi kenapa Anda kemudian meng-highlight bahwa pemerintah membatasi?
Justru itu yang saya mau terangin tadi.
Karena lalu lintas di ruang formal itu lampu merah semua.
Sehingga orang menumpahkan segala macam kedunguannya di ruang publik yang non mainstream. Yang
Yang tadi social media itu.
Itu yang terjadi tuh.
Jadi karena pemerintah, Anda yang membatasi ruang formal kemudian sebelum kita break, Bang. Tidak, justru hari ini.
Justru hari ini pemerintah menjadi sasaran tembak untuk cacian, menghujat.
Biar presiden dibilang dungu oleh Rocky kan.
Luar biasa itu. Di mana?
Justru itu karena ruang yang diberikan pemerintah.
Lalu lintas kebebasan berpikir, bersikap dan berbuat itu.
Orang hampir-hampir tidak lagi memikirkan.
Saya berkali-kali bilang.
Undang-Undang Dasar pasal 28E menjelaskan bahwa ada kebebasan menyampaikan pendapat.
Turunan undang-undangnya ada.
Bukan saja, bagaimana mungkin bisa pemerintah membatasi orang pemerintah sendiri dicaci maki, dihujat. Oke.
Jadi pendapat Rocky salah besar tadi.
Ya, saya pikir Atau kurang tepat?
Biarlah nanti publik yang memberikan penilaian.
Saya memakai kata dungu berkali-kali itu.
Karena nggak ada kata ganti untuk menerangkan cara berpikir yang ngaco kan.
Kalau ada kata ganti, saya pakai kata itu.
Dan kata itu kata yang resmi.
Diberikan di dalam kamus kita supaya kita pergunakan.
Jadi kalau ada polisi yang
Saya sebut dungu itu polisinya.
Saya nggak sebut dungu orangnya.
Dan karena itu bantah saja kalau.
Kan yang terjadi kan hal seperti itu.
Oke, saya akan pilih kata ganti untuk break.
Kita sudah sampai di perempatan pertama.
Kita akan lanjutkan di perempatan kedua usai jeda.